Jenis permainan satu ini sudah jamak dikenal.
Ya, ini adalah board game.
Disebut board game karena ada komponen berupa papan permainan di dalamnya.
Papan dibuka di tengah meja dan melibatkan lebih dari dua pemain.
Dengan banyak interaksi di sekitar area permainan.
Board game berkembang dari permainan papan klasik menjadi bermacam-macam tema.
Dengan tingkat kesulitan yang menarik.
Jika selama ini kita mengenal board game versi lama.
Seperti misalnya ada monopoli, ada ular tangga, ada halma, ada ludo.
Namun berkembang board game jenis lain seperti yang akan kita mainkan kali ini.
Adalah Fin Horse, yang berarti kita akan bermain.
Tentang bagaimana kita mendirikan pabrik wine atau anggur.
Dan bagaimana caranya mendapatkan keuntungan.
Ada tingkat kerumitan dan juga kesulitan tersendiri yang pasti mengandalkan logika.
Namun di antara itu semua,
Ada hal yang lebih positif yang bisa kita dapatkan.
Ini bisa meningkatkan ataupun juga bisa mempererat bonding.
Antara sesama pemain ataupun mungkin juga keluarga saat Anda bermain board game.
Keunggulan board game masa kini adalah tingkat kerumitan dan tema yang lebih menantang.
Seperti industri, peperangan, sejarah, bahkan ekonomi dan bisnis.
Secara tema ya. Kalau secara tema sih saya senang yang
Ada tema industri gitu ya.
Kayak ini kan industri wine.
Terus ada yang satu favorit saya, kayak temanya tuh kayak pas revolusi industri waktu di Inggris.
Terus ada yang temanya perang juga.
Nah, itu perang juga menarik sih. Gitu.
Cuman biasanya balik lagi saya tanya dulu ke teman-teman dulu nih, kita mau tema apa hari ini gitu.
Aktivitas permainan semacam ini memang tengah berkembang di beberapa kota seperti Jakarta dan Depok.
Beberapa penggemarnya sering berkumpul untuk sekedar mencoba tema permainan lain.
Bahkan di masa depan, permainan ini akan dikembangkan untuk menjadi olahraga kompetisi seperti catur.
Sedang merencanakan ada bikin organisasi board game sih.
Ada kayak Percasi itu kan untuk catur ya.
Nah, untuk board game juga akan ada dan rencananya emang mau dibikin lebih kompetitif.
Dan kalau bisa akan ikut dalam PON 4 tahun atau 5 tahun lagi.
Katanya sih rencananya begitu.
Salah satu dari target organisasi.
Ya, cuma mungkin akan dimulai dari yang umum atau yang populer dulu board game-nya.
Nah, kedua ada juga kita di luar hanya kompetisi turnamen juga ada kompetisi desain game, Mas.
Nah, ini juga udah mulai berkembang, kayaknya mulai beberapa tahun ini udah mulai ada nih.
Desainer-desainer lokal yang membawa mengusung tema lokal.
Permainan board game diyakini merupakan sarana pelepas penat dan kejenuhan bagi mereka yang selalu berkutat dengan dunia digital.
Peminatnya terus bertambah, meski berawal dari rasa penasaran sampai menjadi ketagihan bermain papan permainan ini.
Kalau saya lihat sebenarnya board game ini semacam penangkal untuk kejenuhan orang.
Karena sehari-hari kita selalu bergaul dengan digital.
Jadi kita menggunakan HP, laptop, tab, segala macam itu kita berinteraksi secara digital dengan orang lain.
Sedangkan board game ini adalah kebalikannya.
Kita duduk di meja bareng, kita main dengan satu game yang sama, duduk bareng dan langsung ngobrol bareng secara langsung.
Jadi kalau saya melihat ini terutama yang sering membutuhkan board game biasanya adalah emang orang-orang di kota besar yang udah jenuh banget dengan segala macam aktivitas digital yang mereka lakukan sehari-hari.
Interaksi humanis muncul mulai dari fase persiapan.
pengaturan komponen permainan seperti bidang melempar dadu meletakkan kartu dan membuat komponen

Mengambil aksi selama permainan hingga memenangkan permainan.
Hal itu menjadi kepuasan tersendiri di antara para pemain.
Raff Raff Kaffi, Julian Asri, Jakarta.